Pasti tentang pencuri di sekolah ini kan?
Maaf, bukannya saya nuduh kamu sebagai pencurinya.
Saya hanya ingin sedikit informasi tentang kamu.
Kalian nggak perlu tahu siapa saya.
Pasti saya bukan pelakunya.
Kamu harus bisa membuktikan bahwa kamu bukan pelakunya.
Aku akan buktikan.
Biasa aja, Pak.
Ini sudah sangat biasa.
Dibandingkan kehilangan bapak.
Pasti itu si Danu itu.
Dia yang tahu seluk beluk sekolah kita.
Betul tidak, teman-teman?
Pengen Putih Yani, Pengen ini, Semikiti kan?
barang barangnya itu kan mahal mahal
Kalau misalkan dicuri gimana ya?
Aku tuh bisa rugi banget.
aku tuh cantik
Kan aku tuh cantik, kalau misalkan dia bisa nyonyol aku kayak gimana?
Kalian sekarang tenang dulu.
Kita nggak bisa main nuduh orang sembarangan kan kalau nggak ada bukti.
Lagi pula kita sekarang juga lagi ngumpulin informasi.
Jadi kita sangat membutuhkan informasi.
Cik, ini aku kembalikan buku yang kemarin aku pinjam.
Ceritanya seru kan?
Penny, Bonar, cepetan sini.
Alamak, si Cika makin tidak benar saja.
Lama-lama dia jadi pencuri juga itu.
Aku masih punya loh di rumah.
Udah cukup kok.
Mau apa kau dekat-dekat Cika?
Mau kuteriaki maling agar teman-temanku ini memukuli kau semua.
Maksud lo apa?
Gak ngaku lagi.
Tahu nggak sih?
Kamu tuh ganteng-ganteng.
Kenapa sih kamu tuh jadi maling?
untung aku gak suka sama kamu
Untung aku sukanya sama si Gerhana yang anaknya baik-baik.
Ganteng-ganteng kayak gitu tuh sayang kalau jadi.
Mana ada maling mengaku maling.
Bisa-bisa penjara penuh.
Nah, mau apa kau itu?
Cika, ayo kita pergi dari sini.
Jangan kau dengarkan apa kata pencuri itu.
Emang enak dicuekin, Nat?
Ke kantin yuk.
Tau gak sih?
Boleh megang-megang Penny Putih Hani.
Nah ini sebenarnya kita itu.
Cuman Gerhana tersayang.
Kalian dapat hukuman.
Memangnya enak kalian berdua dicuekin.
Ah, itu siapa namanya?
Dia bernama Danu.
danu disuruh beri komentar di kolom komentar
Tahu kamu, kamu harus bisa membuktikan bahwa kamu bukan pelakunya.
Dari mana kalian mendapatkan barang-barang ini?
Lawan itu lawan cepet.
ampun bang ampun
Ampun bang, ampun.
Lu ikut gue.
Pasti, Bu, ini dia malingnya.
Lihat, Bu, ini celana saya, Bu.
Oh, jadi.
Malingnya. Oh, jadi itu malingnya. Itu malingnya.
Aduh.
Ini kan celana kesenangan.
Tapi dia maling cari.
Itu dia pelakunya.
Pak Diki, aduh, apa-apaan sih?
Lepas, lepasin sekarang juga.
pak udah pukulin aja
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan jangan
Pukulin aja.
Udah, semuanya tenang dulu.
Nggak boleh main hakim sendiri dong.
Kalau begitu, kalian.
Alamak, kita dicuekin.
Kita, lu aja kali yang mau lu.
Hehehe, si Geri-Geri bisa bercanda juga.
Saya mau tahu kenapa alasan kalian mencuri barang-barang itu.
Kalian mencuri kolor kesayangan saya.
Nggak segitunya kali, Pak.
Namanya juga cinta, Bu.
Kami disuruh Gerhana, Bu, untuk menjebak Danu.
Ini fitnah, Bu.
Buktinya saya tidak mengenal dua orang ini, Bu.
Ya ampun, Ibu, masa gerhana aku sayang Penny Putri Hani Bani Neni Semikiti.
Yang paling cantik di seluruh dunia punya pacar jadi mencuri.
Oh my God, gak mungkin dong, Ibu.
Eh, yang lain jangan didengerin aja, jangan didengerin.
Gerhana itu anak baik-baik. Jadi kalian tenang aja ya.
Tenang aja.
penipu tiawani badinani semikiti siok oh my god oh my god

Kami disuruh Gerhana, Bu. Untuk menjebak Danu.
Ini bocah udah kayak kena ayam kena telo.
Ngapa sih lu diem aja?
Nggak ada apa-apa, nggak ada apa-apa, lu nongol aja.
Ada apa-apa? Maksud lu gimana sih?
Di sekolah, Cang, Gerani dituduh jadi maling.
Nah, itu yang salah, Cang. Gerhana di sekolah dituduh jadi maling.
Tapi Cang, tenang aja, Fatur nggak percaya kok.
Terus gue gak diajak?
Hah? Aji ke mana?
Gue kan juga nggak percaya.
Udah dah, daripada berantem lo.
Tapi tenang, Cang. Didin sama Fatur mau bantuin cari dalangnya.
Iya, betul betul, Cang.
Iya nak, kalau ketemu tuh dua anak, pingin gua hajar.
Pengen gue tanyain, siapa yang nyuruh mereka?
Betul, Din. Kita paksa mereka.
Ngaku emang dia kalau mau masih hidup.
Kita nggak usah pakai cara itu.
Lebih baik kita gunakan dengan cara baik-baik.